Presiden Joko Widodo instruksikan pelaksanaan pilkada serentak harus dengan penerapan tegas disiplin protokol kesehatan.
Presiden minta pihak kepolisian, Mendagri, dan pihak Bawaslu untuk mengawasi dan memberi peringatan tegas bagi pelanggarnya.
Hal ini disampaikan Presiden Joko Widodo saat membuka sidang Kabinet Paripurna dengan topik penanganan kesehatan dan pemulihan ekonomi.
Untuk penguatan reformasi tahun 2021 di Istana Negara Jakarta Senin pagi.
Jokowi mengatakan tindakan pencegahan terkait klaster pilkada harus menjadi fokus seluruh pihak terkait.
Seperti kepolisian, KPU, Mendagri, dan Bawaslu.
Presiden Jokowi ingatkan aturan tegas pelaksanaan pilkada mengacu kepada peraturan KPU yang telah dibuat untuk menekan dan menghindari penyebaran virus corona.
Aturan tertuang dalam pasal 8C Peraturan KPU Nomor 5 Tahun 2020 tentang tahapan, program dan jadwal penyelenggaraan Pilkada tahun 2020.
Isinya membahas seluruh tahapan program dan jadwal pemilihan serentak lanjutan harus dilaksanakan sesuai dengan protokol kesehatan penanganan virus corona.
Tiga, saya minta ini Pak Mendagri, urusan yang berkaitan dengan klaster pilkada ini betul-betul ditegasi betul, diberikan ketegasan betul. Polri juga berikan ketegasan mengenai ini, aturan main di pilkada, karena jelas di PKPU-nya sudah jelas sekali.
Jadi ketegasan, saya kira Mendagri nanti dengan Bawaslu, biar betul-betul ini diberikan peringatan keras.